Beralih ke informasi lainnya, kuasa hukum Brigadir Yosua Kamarudin Simanjuntak menyebut telah menyiapkan 11 saksi menuju persidangan kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Ya, menurutnya persidangan pertama akan dimulai paling lambat minggu ketiga pada bulan Oktober mendatang.
Meski jalan persidangan masih panjang, sampai keputusan kuasa hukum dan keluarga Brigadir Yosua berharap.
Majelis hakim yang ditunjuk memiliki independensi dan integritas agar bisa memutus perkara secara adil dan objektif.
Kamarudin setuju jika majelis hakim yang mengurus perkara ini ditempatkan di safe house agar tidak banyak intervensi dari pihak mana pun.
Ya, selain itu Kamarudin tetap membantah adanya pelecehan seksual yang dilakukan almarhum Brigadir Yosua ke Putri Candrawathi.
Ia turut mengungkit dugaan motif pembunuhan Brigadir Yosua yang berkaitan dengan konsorsium 3.
Alias judi online. Maka keluarga dan kuasa hukum berharap persidangan nanti tetap transparan mempertimbangkan bukti-bukti yang akan memperjelas motif pembunuhan Yosua.
Setelah itu masuklah ke pemeriksaan saksi-saksi. Tentu saya sebagai pelapor akan lebih dulu dimintai keterangan.
Kemudian ayah dan ibunda daripada almarhum, apakah betul memberi kuasa kepada saya dalam menangani perkara ini?
Setelah itu masuklah kepada Vera, kepada tantenya almarhum.
Kepada saksi-saksi lain saya siapkan 11 orang.
Kemudian nanti para terdakwa ini akan diperiksa secara splitsing atau secara split.
Yaitu supaya terdakwa yang satu menjadi saksi terhadap terdakwa yang lain.
Dan terdakwa yang lain menjadi saksi terhadap terdakwa yang satu.
Kira-kira gitu, begitu nanti strateginya.